Selain menerima duta besar baru, Presiden Joko Widodo juga menerima kunjungan bilateral dari Ketua Parlemen Korea Selatan.
Presiden Joko Widodo menyampaikan bahwa Korea Selatan merupakan mitra penting bagi Indonesia.
Kedua belah pihak juga membicarakan penerusan hubungan kerjasama antar dua negara, baik di bidang perdagangan dan bidang lainnya.
Usai pertemuan ini, kedua negara berharap bentuk kerjasama bilateral terus berlangsung dan semakin menguat.
Kasih atas waktu yang sangat berharga.
Yang ini kunjungan ke luar negeri pertama oleh Parlemen Korea.
Anggota parlemen yang hadir di sini ingin mengikuti saya. 1회.
관계가. Sebagaimana dikatakan. Dari Ketua Parlemen Korea Selatan ya, Mr. Chung Sye-kyun.
Di dalam kunjungan kehormatan tadi, tentunya Presiden menyampaikan bahwa Korea merupakan salah satu mitra penting.
Kalau kita lihat dari sisi perdagangan dan investasi, kelihatan sekali bahwa Korea Selatan merupakan mitra yang sangat penting bagi Indonesia.
Selain kerjasama di bidang ekonomi, perdagangan, investasi, Presiden juga menyampaikan bahwa kerjasama di bidang-bidang lainnya itu juga meningkat dengan baik.